Keputusan pemerintah memberikan izin bagi sekolah untuk memulai proses belajar.
Dengan metode tatap muka pada awal tahun 2021 menuai polemik di tengah masyarakat.
Kondisi pandemi yang saat ini belum menunjukkan tren penurunan kasus yang signifikan.
Menimbulkan kekhawatiran orang tua jika nantinya sekolah.
Dengan metode tatap muka akan menimbulkan klaster baru.
Dan kita akan membahasnya malam hari ini bersama dengan sejumlah narasumber saya yang sudah hadir.
Melalui sambungan Zoom.
Pertama, Kepala Biro Kerjasama dan Humas Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Ibu Evi Mulyani dan juga epidemiolog Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Bapak Tri Yunis Miko Wahyono.
Selamat malam Bu Evi dan Pak Miko.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Mbak Elvira, selamat malam Pak Miko.
Baik, saya ke Bu Evi terlebih dahulu. Kemarin sudah disampaikan secara resmi.
Oleh pemerintah dalam hal ini juga dari Mas Menteri begitu.
Rencana pembukaan sekolah untuk kembali melakukan tatap muka di tahun 2021.
Apa kemudian menjadi pertimbangan utama sehingga begitu yakin?
Pemerintah untuk membuka kembali sekolah pada awal tahun ini?
Baik, terima kasih Mbak Elvira, pemirsa CNN TV.
Selamat malam orang tua, ibu bapak guru sekalian, bahwa.
Saya ingin menyampaikan kembali bagaimana kemarin sudah diumumkan oleh
Bersama sebenarnya Menteri Pendidikan dan Kebudayaan, Menteri Agama.
Menteri Kesehatan, Menteri Dalam Negeri tentang panduan penyelenggaraan pembelajaran.
Pada semester genap tahun ajaran dan tahun akademik 2020-2021 di masa pandemi COVID-19.
Dalam pengumuman tersebut kita sama-sama ikuti bahwa pemerintah melakukan penyesuaian kebijakan.
Untuk memberikan penguatan.
Peran pemerintah daerah dan kantor wilayah Kementerian Agama sebagai pihak yang paling mengetahui.
Dan memahami kondisi, kebutuhan dan kapasitas daerahnya.
Pemberian kewenangan penuh dalam menentukan izin pembelajaran tatap muka tersebut berlaku.
Semester genap tahun ajaran 2020-2021 di bulan Januari 2021.
Penyesuaian kebijakan ini diambil sesuai hasil evaluasi yang dilakukan bersama kementerian dan lembaga terkait.
Serta masukan dari para kepala daerah, serta berbagai pemangku kepentingan di bidang pendidikan.
Yang menyatakan bahwa walaupun pembelajaran jarak jauh sudah terlaksana dengan baik,
Tetapi terlalu lama tidak melakukan pembelajaran tatap muka akan berdampak negatif bagi anak didik.
Silakan Bu Evi dilanjutkan.
Kemendikbud bersama Kemendagri melakukan sosialisasi tentunya.
Ke Dinas Pendidikan dan kepala-kepala sekolah untuk memastikan pemahaman yang tepat akan.
Surat keputusan bersama empat menteri tersebut.
Jadi dalam konteks secara prinsip bahwa prinsip pendidikan.
Kebijakan pendidikan di masa pandemi COVID-19 adalah yang pertama.
Kesehatan dan keselamatan peserta didik, tenaga kependidikan, keluarga dan masyarakat.
Merupakan prioritas utama dalam meningkatkan pembelajaran.
Yang kedua adalah prinsip kembang peserta didik dan kondisi psikososial juga menjadi.
pertimbangan yang lebih baik
Dalam pemenuhan layanan pendidikan selama masa pandemi COVID-19.
Baik, yang disampaikan kemarin pada saat jumpa pers secara daring.
Ini akan dikembalikan ke pemerintah daerah masing-masing dan akan dilakukan.
Dengan persetujuan dari pemerintah daerah, komite sekolah, orang tua, dan juga kesiapan sekolah.
Bagaimana kemudian memastikan bahwa keputusan yang dibuat oleh pemerintah daerah adalah
Keputusan yang tepat, tidak terburu-buru.
Bentuk pengawasan supervisi dari pemerintah pusat seperti apa, Bu Evi?
Baik, terima kasih Mbak Elvira.
Dalam prosedur persiapan pembelajaran tatap muka yang diatur dalam surat keputusan bersama.
Kepala sekolah wajib membentuk satuan tugas COVID-19 di tingkat sekolah.
Yang salah satu tanggung jawabnya adalah memastikan seluruh warga sekolah disiplin.
Dalam menerapkan protokol kesehatan yang ditetapkan.
Selain itu, Dinas Pendidikan bersama Satuan Tugas COVID-19.
Berkewajiban untuk melakukan pemantauan dan evaluasi di sekolah-sekolah yang sedang melakukan pembelajaran tatap muka.
Jika dalam pemantauan tersebut ditemukan pelanggaran dan ternyata sekolah dinilai belum siap untuk melakukan pembelajaran tatap muka,
Maka izin pembelajaran tatap muka dari Pemda dapat dicabut kembali.
Selain Kemendikbud melalui unit layanan terpadu kami.
Pemda juga wajib menyiapkan saluran pengaduan bagi masyarakat atas praktik pelanggaran pembelajaran tatap muka di sekolah.
Siapa pun yang menemukan bahwa ada sekolah yang melanggar protokol kesehatan, diharapkan.
Dapat melaporkannya ke Kemendikbud dan Pemda melihat hal tersebut agar dapat ditindaklanjuti. Baik, saya ke Pak Miko. Pak Miko,
Ketika banyak orang tua mengkhawatirkan jika nantinya awal tahun pada semester genap.
Sekolah akan kembali dibuka.
Apakah kekhawatiran ini beralasan mengingat kondisi pandemi saat ini?
Jadi saya tidak khawatir pada zona hijau.
Atau zona kuning yang kasusnya dapat diketahui jumlahnya dengan pasti.
Kemudian dapat diisolasi dengan pasti.
Jadi pada zona hijau dan zona kuning yang kasusnya dapat diidentifikasi dengan baik.
Kemudian tidak bisa diisolasi dengan baik.
Dan muridnya menggunakan protokol kesehatan dan gurunya menggunakan protokol kesehatan.
Apalagi ditambah dengan apa namanya facet.
Nah, kalau zona oranye dan zona merah, saya khawatir begitu.
Karena yang saya khawatirkan bukan muridnya.
Murid SD, SMP, SMA, menurut saya kalaupun terkena ya pasti akan ringan.
Dan ya, jarang yang sekali berat kalau nggak sial-sial aja begitu.
Kalau nggak ada penyakit penyertanya.
Kemudian kalau masalahnya adalah pada gurunya.
Gurunya ada yang berusia 40 tahun ke atas.
Ini akan berisiko terkena COVID itu akan berat atau sedang begitu.
Jadi kalau itu sedang atau berat.
Kemudian akan mengkhawatirkan gurunya.
Jadi gurunya akan menjadi tanggungan risiko besar pada pembukaan di zona orange dan zona merah begitu.
Concern terhadap guru karena faktor usia.
Tapi faktor anak didik kita juga menjadi perhatian utama kan Pak Miko?
Bagaimana kemudian tadi Pak Miko mengatakan kemungkinan tanpa gejala.
Orang tanpa gejala masih menjadi mayoritas pasien COVID-19 di Indonesia.
Bagaimana memastikan anak didik kita aman?
Ya, kalau anak didik kita kalau terinfeksi.
Kemungkinan akan ringan atau bahkan OTG begitu.
Jadi saya aman, anak SD, SMP, SMA, bahkan TK juga kemungkinan aman.
Jarang sekali yang akan menjadi berat atau meninggal dunia. Jarang.
Ya walaupun ya makanya kan itu daerah kuning dengan daerah hijau.
Saya masih menganjurkan dibuka, masih bisa dibuka.
Kalau zona oranye dan zona merah, saya tidak menganjurkan dibuka karena satu.
Risikonya terhadap guru amat besar.
Karena saya telah kehilangan guru besar kedua orang pada awal-awal COVID.
Kemudian kalau gurunya berisiko.
Ya, akan kita banyak kehilangan guru.
Pada waktu sekolah mau dibuka.
Kemarin saja waktu awal semester ini.
Kemudian banyak guru yang terkena.
Jadi saya sanksi begitu kalau sekolah dibuka.
Maka ada kerumunan kemungkinan akan menularkan kepada gurunya begitu.
Nah, kalau mau dibuka aman.
Pada zona kuning, zona orange, dan zona merah.
Maka akan dilakukan swab kepada semua anak, begitu kepada semua guru baru boleh masuk.
Itu terlalu mahal.
Jadi menurut saya kalau mau konsisten.
Kita memang swab dulu sebelum masuk, kemudian akan jadi, kemudian jadi ragu begitu.
Karena pada awal semester ini kita melakukan swab dan pada guru dan pada muridnya di beberapa sekolah.
Banyak yang positif.
Jadi nggak jadi masuk lagi.
Kalau semester bulan Januari
Saya yakin juga akan banyak yang positif.
Jadi pada daerah kuning, orange, dan merah begitu.
Jadi kalau begitu ceritanya ya akan ragu lagi.
Kalau saya yakin bulan Juni pasti akan dibuka karena akan ada 100 juta orang sudah diimunisasi.
Guru-guru dan dosen-dosen.
Perguruan tinggi semuanya mendapat prioritas, Mbak.
Jadi kepada yang 100 juta dosis itu.
Mendapat prioritas untuk divaksinasi.
Maka dosen dan guru ini menjadi aman.
Lalu kemudian murid yang selanjutnya begitu.
Jadi rasanya sih aman.
Apakah ini akan menjadi opsi, Bu Evi?
Usai jeda kita akan bahas, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.

Pengajar, bagi para profesor, bagi para guru, kemudian para murid. Apakah opsi ini memungkinkan?

List orang-orang awal yang akan mendapatkan vaksin. Terima kasih Mbak Elvira dan terima kasih Pak Miko atas masukannya. Saya ingin menyampaikan bahwa prinsip kebijakan pendidikan di masa pandemi COVID-19 tidak berubah. Dengan adanya pengumuman SKB yang dilaksanakan kemarin, kebijakan pendidikan

Tenaga kependidikan, keluarga, dan masyarakat.
Tetap merupakan prioritas utama.
Oleh karena itu, meskipun pemerintah daerah
Diberikan kewenangan penuh.
Kebijakan pembelajaran tatap muka.
Tetap dilakukan secara berjenjang.
Mulai dari penentuan pemberian izin.
Oleh pemerintah daerah atau Kanwil Kementerian Agama.
Pemenuhan daftar periksa oleh satuan pendidikan.
Serta kesiapan menjalankan pembelajaran tatap muka.
Termasuk tadi yang sudah sempat disampaikan.
Oleh Pak Miko sebelumnya.
Bahwa dalam daftar periksa yang ada di dalam.
SKB tersebut salah satunya adalah.
Satuan pendidikan harus memiliki pemetaan.
Warga satuan pendidikan yang memiliki.
Komorbid yang tidak terkontrol.
Tidak memiliki akses transportasi yang aman.
Memiliki riwayat perjalanan dari daerah.
Dengan tingkat risiko COVID-19 yang
Dan belum menyelesaikan isolasi mandiri.
Kemudian juga tadi tentunya.
Persetujuan komite sekolah.
Atau perwakilan orang tua wali.
Selanjutnya terkait dengan.
Berbagai daftar periksa.
Yang harus dipenuhi adalah bahwa.
Protokol kesehatan yang ketat.
Terdiri dari kondisi keras.
Ada jenjang pendidikan PAUD.
Pendidikan Dasar dan Menengah.
Salah satunya adalah menetapkan.
Jarak minimal 1,5 meter.
Kemudian juga sudah diatur bahwa.
Jumlah siswa dalam kelas.
Pada tiap-tiap jenjang ini.
Berbeda untuk SLB.
Maksimal 5 peserta.
Dari standar awal 5 sampai 8 peserta didik per kelas.
Untuk pendidikan dasar.
Dan pendidikan menengah.
Maksimal 18 peserta didik dari standar awal.
Pada jenjang.
Maksimal 5 peserta didik dari standar awal peserta didik.
Hari dan jam belajar.
Dengan sistem pergiliran rombongan belajar.
Ditentukan oleh masing-masing satuan pendidikan.
Sesuai dengan situasi dan kebutuhan.
Jadi perilaku wajib yang harus ditetapkan.
Di satuan pendidikan harus menjadi perhatian.
Masker kain 3 lapis.
Atau masker sekali pakai.
Atau masker bedah.
Cuci tangan pakai sabun dengan air mengalir.
Atau cairan pembersih tangan.
Menjaga jarak tadi 1,5 meter.
Dan tidak melakukan kontak fisik.
Dan menerapkan etika batik atau
Selanjutnya kondisi medis.
Dan jika mengidap COVID.
Harus dalam kondisi terkontrol.
Tidak memiliki gejala.
COVID-19, termasuk pada orang yang
Rumah dengan peserta didik dan pendidik.
Kantin di satuan pendidikan.
Pada masa transisi 2 bulan pertama.
Juga tidak diperbolehkan dibuka.
Sehingga tidak ada kerumunan.
Kegiatan olahraga dan ekstrakurikuler.
Pada masa transisi 2 bulan pertama.
Juga tidak boleh dilakukan.
Nanti setelah masa transisi.
Kegiatan boleh dilakukan kecuali
Kegiatan yang menggunakan peralatan bersama.
Dan tidak memungkinkan penerapan.
Bu Evi, sistemnya seperti apa?
Jika nanti kita berharap tidak seperti ini.
Tapi jika sekolah dibuka,
Ada kasus positif.
Berapa lama sekolah ini ditutup?
Samakah perlakuannya dengan perkantoran?
Atau ada mekanisme yang berbeda kali ini?
Baik, terima kasih.
Jadi apabila ditemukan bahwa.
Resiko, ada peningkatan.
pada satuan pendidikan
sistemnya harus langsung menutup kembali
Anda harus.
Langsung menutup kembali satuan pendidikan tersebut.
Langsung begitu saja ya?
Karena ada beberapa kekhawatiran dari orang tua.
Bahwa tidak teridentifikasi dengan jelas.
Bagaimana orang-orang yang mengalami.
Dan menderita COVID-19.
Dan prosesnya akan berjalan dengan lambat.
Jadi begini, Mbak.
dan prosesnya akan berjalan dengan lambat
jadi begini mbak elvira dan
Sekalian.
Bagaimana sudah dalam SKB.
Ini kan evaluasi terus dilakukan. Gitu.
Berbagai pihak tentunya.
Termasuk juga satuan pendidikan.
Melakukan evaluasi dan juga melaporkan.
Jadi ada laporan perkembangannya.
Dilakukan secara rutin.
Dalam hal ini Kemendikbud.
Bekerja sama dengan Kemenag dan Kemendagri.
Serta pemangku kepentingan.
Secara rutin kami melakukan forum evaluasi.
Dengan berbagai kepala dinas pendidikan.
Kemenag dan kepala sekolah.
dan mulai januari dua ribu dua puluh satu
Kami wajibkan Dinas Pendidikan Daerah.
Untuk memberikan laporan rutin kepada
Pemerintah pusat mengenai.
Hasil verifikasi pembelajaran tatap muka.
Dan status pembelajaran yang terjadi.
Di daerah. Selain itu.
Para pejabat lintas kementerian.
Juga melakukan kunjungan kerja ke berbagai daerah.
Untuk meninjau implementasi.
Kebijakan di lapangan dan mendapatkan.
Umpan balik langsung dari masyarakat. Oke, saya.
Pak Miko atas penjelasan Bu Evi tadi.
Pada SKB bersama empat menteri ini.
Tidak mempedulikan zonasinya.
Mau jenis apa sama treatmentnya.
Yang boleh itu adalah.
Zona hijau dan kuning.
Begitu. Karena zona orange.
Dan merah itu berisiko besar.
Gurunya, apalagi yang.
Tahun ke atas.
Apalagi yang ada.
Kemudian sekolah ini dibuka.
Berdasarkan risikonya begitu.
Jadi kalau risiko itu.
Maka seolah tidak.
Akan dibuka pada zona merah pasti.
Benar-benar melindungi anak.
Sekolah begitu. Zona orange.
Ini boleh dibuka.
Kalau udah kuning.
Begitu. Kalau belum kuning.
Risiko besar untuk gurunya.
Dan muridnya. Nah, kemudian.
Nah, ini tidak diatur.
Pada SKB itu begitu. Jadi.
Semua diperlakukan sama.
Padahal risikonya berbeda.
Begitu. Nah, kemudian.
Panduan Kemenkes yang baru.
Yang edisi 5 itu.
Hanya bisa dideteksi.
Bergejala saja begitu.
Orang yang tidak mengandung.
Gejala atau OTG itu.
Tidak diperiksa. Sekarang ini.
Banyak OTG OTG yang.
Menimbulkan klaster rumah tangga.
Apalagi nanti akan menimbulkan.
Kluster sekolah begitu, Mbak.
Pak Miko, standar.
WHO sendiri seperti apa?
Penerapannya juga yang dilakukan oleh.
Negara-negara asing lainnya.
Untuk membuka kembali sekolah?
Kasusnya sudah menurun.
Di negara lain. Itu belum terjadi di Indonesia.
Dibuka setelah kasus.
Jepang juga begitu.
Di China begitu, nggak pernah.
Tidak pernah dibuka.
Kalau kasus masih banyak begitu.
Itu akan menimbulkan risiko.
Besar sekali. Jadi.
Di Australia aja.
Ada daerah-daerah yang
Menganjurkan new normal.
Tidak mengajukan sekolah dibuka. Jadi.
Mengadukan new normal pada daerah-daerah.
Begitu atau sudah menjalani.
Endemis, jadi bukan.
Epidemik lagi begitu.
Atau bukan wabah lagi.
Tadi kalau di Indonesia.
Nggak pernah turun menjadi.
Bukan wabah, bukan endemis.
Jadi belum endemis. Nah, kalau
Kalau seperti itu.
Kenyataannya, maka saya sarankan.
Di daerah hijau.
Kita nggak ada masalah. Daerah kuning itu.
Penyakit ini udah endemik.
Endemis, daerah orange.
Dan merah penyakit ini belum.
Masih epidemis, masih wabah.
Masih berisiko untuk anak-anak.
Sekolah dan gurunya terutama.
Jadi menurut saya.
Ambil risiko yang berat.
Apalagi pada guru-gurunya.
Harus dipelihara. Ya, tunggu.
Saja satu semester lagi.
Kita akan punya vaksin.
Guru dan dosen divaksinasi.
Dan juga muridnya divaksinasi.
Jadi satu semester.
Bayangkan kalau itu dibuka.
Lebih dahulu berapa.
Satu semester yang akan menjadi korban.
Jadi perhitungan yang baik-baik.
Kemudian diestimasi dengan baik.
Berat banget tanggung jawab kita.
Sebagai pemimpin bangsa.
Orang yang tahu saya.
Tidak setuju kalau.
Daerah merah dan orange.
Yang akan menjadi pemimpin pemimpin.
Bangsa ini ke depan.
Baik, Bu Evi, tadi ada catatan dari
Pak Miko, sebaiknya kalkulasinya.
Dihitung dengan tepat, apakah kemudian pemerintah sudah
Mempertimbangkan ini. Begitu juga.
Dengan ketentuan dari WHO, tampaknya Indonesia.
Belum masuk dalam standar untuk.
Membuka sekolah kembali?
Baik, terima kasih Mbak Elvira.
Terima kasih Pak Miko.
Ini sebenarnya negara.
Terakhir yang membuka dan.
Kesempatan untuk satuan pendidikan.
Tatap muka dibandingkan.
Beberapa negara yang ada di sekitar kita.
Meskipun ada penguatan.
Peran Pemda dalam.
Dalam kebijakan pembelajaran.
Tatap muka, prinsip.
Kebijakan pendidikan di masa pandemi.
Tidak berubah, jadi kesehatan dan keselamatan.
Peserta didik, pendidik tadi guru-guru.
Tenaga kependidikan, keluarga, dan masyarakat.
Lebih luas tetap menjadi prioritas.
Meski pemerintah daerah diberi kewenangan.
Pembelajaran tatap muka.
Dilakukan tetap tapi secara berjenjang.
Kemudian dengan protokol kesehatan dan
dan kebijakan pendidikan
Begitu lengkap bahwa.
Warga satuan pendidikan.
Dengan komorbiditas yang tidak terkontrol.
Akses transportasi yang aman.
Kemudian memiliki riwayat perjalanan dari daerah.
Dengan tingkat risiko.
COVID-19 dan belum menyelesaikan.
Isolasi mandiri ini hal-hal yang memang.
Harus dipenuhi dulu dan pemerintah daerah.
harus mengikuti bahwa benar benar
Benar-benar pemerintah daerah dapat.
Mengambil kebijakan yang.
Tepat, yang tegas.
Dan menerapkan keseluruhan.
Apa yang sudah ada.
Ditetapkan dalam SKB ini.
Jika ada kemudian suara-suara.
Mengatakan bahwa ini seperti kesannya.
Menjadi bahan uji coba.
Apakah dengan kondisi seperti ini?
Bisa dijalankan sekolah atau tidak?
Bagaimana Bu Evi menanggapi itu?
Diambil berdasarkan evaluasi.
Seluruh pihak terkait.
Pemangku kepentingan, kementerian, lembaga.
Kemudian tentunya masukan dari
Dari berbagai pemerintah daerah.
Diskusi juga dengan satuan pendidikan.
Dan menyimpulkan bahwa.
Meskipun pembelajaran jarak jauh.
Sudah berjalan dengan baik.
Tidak melakukan pembelajaran tatap muka.
Akan berdampak negatif bagi anak.
Tumbuh kembang anak, mohon maaf.
Dan kekerasan terhadap anak.
Tidak terdeteksi juga turut menjadi pertimbangan.
Ketika tadi Pak Miko.
Mengatakan tunggulah satu semester.
Menunggu vaksin jelas sehingga anak-anak didik.
Para pengajar bisa mendapatkan.
Jaminan itu baru sekolah dibuka kembali.
Enam bulan ini apakah menurut Anda
Cukup panjang waktunya sehingga
Tidak bisa menunggu lagi?
Tentunya pemerintah daerah.
yang akan melakukan evaluasi
Melakukan evaluasi.
Menilai secara disiplin.
Berdasarkan apa yang sudah ditetapkan dalam surat keputusan bersama.
Daftar periksa harus dipenuhi.
Berbagai persyaratan berjenjang.
Yang harus dipenuhi dan ketika.
Peningkatan risiko dalam satuan pendidikan.
Yang sudah memenuhi seluruh.
Untuk melakukan pembelajaran tatap muka.
Kemudian juga protokol kesehatan.
Dalam perjalanan sudah dilaksanakan.
Tetapi ada peningkatan resiko.
Pemda harus mencabut izin.
Pembukaan sekolah tersebut.
Baik, saya ke Pak Miko.
Pak Miko tadi sudah disampaikan bahwa Bu Evi.
Dikembalikan lagi ke pemerintah daerah.
Artinya PR-nya sekarang.
Bola panasnya ada di pemerintah daerah.
Pemerintah pusat dengan empat.
Termasuk Kementerian Kesehatan.
Kementerian Pendidikan, Agama dan
Kementerian Dalam Negeri.
Itu melempar bolanya ke.
Begitu baik itu provinsi.
Maupun kabupaten. Jakarta.
Pasti akan disuruh gubernurnya.
Lainnya akan disuruh.
Wali kotanya atau satgasnya.
Nah, tapi tidak memberi rambu-rambu.
Apakah kemudian kalau daerah merah
Boleh buka gitu.
Apakah ke daerah.
Orange boleh buka.
Jadi harusnya menurut saya.
Rambu-rambu itu dibuat.
Itu sebaiknya dibuka.
Kementerian tersebut. Kemudian.
Batas amannya harus.
Diperkirakan apa yang
Harus diperhatikan begitu, apa yang harus.
Sekolah itu bisa dibuka begitu.
Kalau kemudian daerah.
Memperhatikan zonasinya, tanpa.
Maka besar sekali.
Kemudian daerah salah.
Jadi disalahkan oleh.
SKB 4 Menteri begitu. Jadi.
Padahal dia sudah mengikuti.
Rambu-rambu yang ada.
Kemungkinan akan bervariasi.
Semua daerah dalam membuka.
Sekolah. Kalau kemudian bervariasi,
Dibuka sekolah begitu pada.
Begitu kalau tidak seragam.
Nah, kalau memang tidak seragam,
Biarkan saja.
Kuning dan zona
Hijau akan membuka sekolahnya.
Zona orange dan zona merah.
Tidak akan membuka sekolahnya. Jadi.
Rambu-rambu itu penting.
Saya bukan hanya protokol.
Kesehatannya di
Protokol kesehatan kewajiban pada
Semua zona. Jadi mau zona.
Orange dan merah akan.
Harus pakai protokol.
Berbeda begitu, zona merah akan berisiko.
Berbeda, zona oranye berbeda.
Kemudian zona kuning dan zona hijau.
Nah, oleh karena itu.
Meminta menghitung kembali.
Kalau buka kemudian sebulan.
Tutup si apa.
2 bulan tutup, kemudian.
Apa bedanya dengan semuanya online?
Lebih baik program yang online.
Itu dimaksimalkan begitu. Ya.
Begitu Mbak kira-kira. Baik.
Kita nanti menanti ya bagaimana strategi.
Dan keputusan dari pemerintah daerah seperti
Sampaikan Bu Evi tadi sudah diserahkan ke
Pemerintah daerah semoga juga kalkulasinya.
Tepat sehingga memang betul-betul bermanfaat.
Bagi anak didik kita. Bu Evi, terima kasih.
Pak Miko, terima kasih sudah berbincang.
Bersama kami.
dan bu evi terima kasih
Mbak Selvira dan Bu.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Usai jeda tetaplah bersama kami.